Komisi Pemberantasan Korupsi menangkap Gubernur Aceh Irwandi Yusuf.
Dalam operasi tangkap tangan di Banda Aceh Selasa sore.
Irwandi ditangkap bersama Bupati Kabupaten Bener Meriah, Ahmadi.
Setelah ditangkap, yang bersangkutan segera dibawa ke Mapolda Aceh di Kota Banda Aceh.
Belum ada pihak di Mapolda Aceh yang bersedia memberikan pernyataan kepada media.
Penangkapan ini bertepatan dengan hampir setahun kepemimpinan Irwandi.
Yang dilantik pada 5 Juli 2017 lalu.
Saat ini gubernur dan bupati tersebut masih diperiksa di Mapolda Aceh.
Sementara itu, 10 orang yang tertangkap masih menjalani pemeriksaan lebih lanjut di Polda Aceh.
KPK memanfaatkan waktu 24 jam sejak ditangkap pada Selasa sore 3 Juli.
Untuk menjalani proses klarifikasi hingga penentuan status terduga.
Sejauh ini OTT diduga terkait realisasi anggaran tingkat provinsi dan kabupaten.
Menurut juru bicara KPK Febri Diansyah,
Tidak ada perlawanan dari 10 orang yang ditangkap di tempat berbeda.
Dan keputusan siapa saja yang akan digelandang ke KPK Pusat di Jakarta.
Masih menunggu hasil dari proses klarifikasi. Sekitar 10 orang yang diamankan di Bekasi, ada penyelenggara negara di tingkat provinsi dan tingkat kabupaten kota, dan sisanya dari non pegawai negeri.
Sipil. Jadi saat ini tim masih melakukan proses pemeriksaan terlebih dahulu.
Kami perlu klarifikasi beberapa hal di Polda Aceh.
Jadi ada koordinasi dan kerjasama juga dengan pihak Polri setempat.
Tadi saya dapat informasi ada sejumlah uang yang diamankan sekitar ratusan juta ya dalam mata uang rupiah.
Kami duga itu adalah bagian dari komitmen fee yang sudah di.

Apakah ini penerimaan pertama atau penerimaan yang kesekian, tentu nanti akan kami informasikan lagi.
Karena ada sejumlah klarifikasi yang perlu dilakukan malam ini.
Jadi 10 orang itu diamankan sekarang dan sedang dilakukan proses pemeriksaan.